Jokowi juga menegaskan semua pihak harus menerima komposisi tersebut.
Baik ketua umum atau elit parpol, sebab penyusunan kabinet merupakan hak prerogatif presiden.
Dan informasinya juga ada anak muda yang akan mengisi komposisi kabinet nantinya.
Kita dengar-dengar itu ya. Ada apa juga?
Adapun nama-nama pengisi kabinet baru tersebut.
Jokowi masih melihat momentum yang tepat nantinya?
Momentumnya melihat mendesak atau tidak mendesak kebutuhan itu, kita lihatlah.
Tapi kalau kita lihat masyarakat menunggu, pasar juga menanti.
Sehingga sebetulnya semakin cepat diumumkan semakin baik.
Tapi ini masih tetap kita hitung. Kita hitung.
Ada yang dibubarkan atau ada ditambah, Pak? Ada yang digabung, ada yang muncul yang baru.
Nanti kalau sudah waktunya tahu semua, jangan nebak-nebak.
Ya, ada yang umur-umur itu betul, yang muda, yang setengah muda.
Campur-campur, ada yang setengah tua, ada juga.
Komposisi parpol sama.
Profesionalnya gimana Pak?
Mungkin perkiraan saya berapa ya?

Iya, profesional 55.
Dari partai. Apakah partai politik menerima, Pak, dengan komposisi seperti itu, Pak? Apanya? Partai politik pendukung menerima.
Kamu tahu enggak?
Kabinet itu apa?
Kabinet itu adalah hak prerogatif Presiden.
Menteri itu adalah hak prerogatif presiden.